Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Mengadopsi anak adalah fenomena yang sering kita jumpai di masyarakat kita sekarang ini.
Entah karena alasan tidak memiliki keturunan, karena ingin menolong orang lain, ataupun karena sebab-sebab yang lain.
Akan tetapi karena ketidaktahuan banyak dari kaum muslimin tentang hukum-hukum yang berhubungan dengan anak angkat.
Maka masalah yang terjadi dalam hal ini cukup banyak dan memprihatinkan.
Padahal, syariat Islam yang agung telah menjelaskan dengan lengkap dan gamblang hukum-hukum yang berkenaan dengan masalah anak angkat ini.
Nah, hari ini insya Allah kita akan belajar bersama terkait hukum adopsi anak dalam kacamata Islam bersama gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Sehat Pak Kiai?
Ini beberapa kali sering kita bahas ya terkait mahram, kemudian anak angkat begitu.
Dan ini tampaknya akan kita bahas satu episode full, insya Allah nanti mudah-mudahan pemirsa juga bisa mendengarkan ilmu dari Pak Kiai.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Bagaimana kemudian Islam memandang hukum mengangkat anak atau adopsi anak seperti ini?
Mengangkat anak dan mengadopsi.
Kalau diartikan adalah merawat anak.
Diartikan adalah menyiapkan masa depan yang baik kepada anak.
Itu menjadi sesuatu yang diperintahkan oleh agama.
Dalam bingkai besar yang namanya wata'awanu.
Saling menolong dalam kebaikan.
Tetapi kemudian ada perbedaan.
Antara adopsi yang dipahami oleh masyarakat modern.
Dengan merawat anak yang diperintahkan oleh Islam.
Kalau adopsi diartikan dengan mengambil anak orang lain.
Kemudian diposisikan seperti anak kandung.
Dengan menghilangkan cerita masa lalunya.
Maka itu hukumnya tidak dibenarkan di dalam agama.
Ada satu surah di dalam Al-Quran.
Itu yang menjelaskan terkait dengan hukum mengangkat anak dan merawat anak.
Namanya Surah Al-Ahzab.
Allah mengatakan di dalam Al-Quran di surah Al-Ahzab itu.
Allah tidak akan menyamakan.
Yang disebut anak angkat itu.
Ad'iya'akum dengan abna'akum.
Dia tetap sebagai anak orang lain.
Yang kalian pelihara, kalian didik.
Agar memiliki masa depan yang lebih baik.
Tetapi Al-Quran kemudian memulai itu dengan.
Ayat yang cukup menyentuh hati kita.
Allah tidak pernah memberikan kepada seorang laki-laki.
Itu dua hati di dalam rongganya.
Saya memiliki rasa sayang.
Kepada semua manusia.
Tetapi manusia itu kan dibeda-bedakan.
Itu tidak akan mungkin sama.
Dengan rasa sayang saya kepada ayahnya orang lain.
Jadi ini adalah persoalan yang namanya hati.
Oleh karena itu kata agama.
Anak angkat itu boleh.
Tetap tidak menghilangkan nasabnya.
dalam kaitan dengan ayat ini
Dengan agama misalnya.
Dengan hukum agama lainnya.
Tadi Mila memulai dengan bahasan tentang mahram.
Bahwa anak angkat itu kan tidak sama dengan anak kandung.
Maka dia bukan mahram ibunya.
Jadi kalau ada perempuan misalnya.
Karena tidak memiliki keturunan.
Kemudian mengangkat anak.
Itu tidak ada yang dilarang.
Kalau anaknya ini sudah dewasa.
Maka dia tidak memiliki hubungan maharam.
Ya batal wudhunya.
Antara ibu angkat dengan anak angkat.
Kalau ada perempuan misalnya.
Yang ingin mengangkat anak itu bukan karena dia nggak punya keturunan.
Boleh jadi dia dilahirkan.
Di tengah-tengah keluarga.
Yang tidak memiliki kemampuan secara ekonomi.
Apalagi kebetulan ibu yang mengambil ini.
Masih punya ASI.
Dia susukan anak angkatnya.
Maka dia akan menjadi.
Kalau sudah anak susuan.
Maka pola interaksi laki-laki asing ini kan.
Dengan ibu angkatnya.
Itu menjadi sama dengan anak kandung.
Karena itu menjadi ibunya.
Nah, ini yang kita harus perhatikan.
Jadi mengangkat anak itu hanya mengangkat.
dari kondisi yang tidak baik
Dari kondisi yang tidak baik.
Menjadi kondisi yang baik.
Tapi bukan berarti kemudian.
Anak ini diangkat jadi anaknya.
Kemudian akte lahirnya dirubah.
Nama orang tua.
Nama walinya menjadi ayah angkatnya.
Itu yang sebetulnya.
Dilarang oleh agama.
Jadi rambu-rambu yang harus kemudian diperhatikan, Pak.
Itu satu ya.
Bahwa untuk nasab masih kepada orang.
kalau untuk mahrum
Kandungnya.
Kalau untuk mahram.
Kalau dia sudah disusukan juga.
Dia menjadi mahram kan?
Karena dengan susuan.
Tapi kalau tidak.
Dia tidak menjadi mahram.
Anak angkat ketika berinteraksi.
Maka dia bukan mahram.
Dia boleh menikah gitu.
Anak angkat misalnya dengan ibu angkatnya.
Itu batasan auratnya ketat.
Setelah anak ini menjadi dewasa.
Karena ini adalah orang lain.
Tidak memiliki hubungan darah dan nasab.
Bagaimana dengan hak warisnya?
Dia tidak mendapatkan hak waris.
Karena hak waris itu ditentukan dalam Islam.
Itu adalah mereka yang memiliki garis keturunan.
Tetapi tidak berarti.
Anak angkat itu tidak mendapatkan.
Misalnya kebaikan dari orang tua angkatnya.
Anak angkat itu berbakti baik kepada orang tuanya.
Kemudian seiring perjalanan waktu.
Ayah angkatnya merasa sayang.
Nah, boleh saja dia memberi.
Tapi bukan waris.
Itu ada sarana yang kemudian dimungkinkan.
Untuk dia mendapatkan apa ini?
Tetapi ada syarat lainnya.
Dia tidak dalam kondisi ketiga ayah angkatnya.
Menghibahkan harta kepada anak angkatnya.
Itu dalam rangka kebencian.
Ayah kandung kepada anaknya.
Jangan sampai bisa jadi kan.
Ada orang yang kemudian.
Anak angkatnya itu lebih baik dari anak asli.
mungkin karena itu
Sehingga menumbuhkan rasa simpati.
Dari orang tuanya.
Sehingga nanti dia katakan, udahlah.
Harta saya ini saya serahkan kepada.
Dengan niatan saya tidak mau memberi kepada.
Itu juga tidak dibolehkan di dalam agama.
Pak Kiai, bagaimana kalau kemudian
Misalnya ada pasangan.
Mungkin suami istri.
Yang oke lah memiliki anak kandung.
Tapi juga ingin mengangkat anak.
Misalnya dari bayi yang misalnya.
Dibuang, kan memang tidak ketahuan ya.
Bagaimana asal usulnya.
Siapa orang tuanya.
Tidak ada informasi.
Itu seperti apa?
Itu ada dua sisi.
Ada sisi agama.
Ada sisi kemanusiaan.
Untuk memenuhi hak anak ini.
Punya akte lahir yang berkaitan dengan kependudukan.
Boleh saja dikatakan bahwa ini adalah saya menjadi walinya.
Tetapi nanti dia harus diberitahu.

Bahwa kamu itu sebetulnya bukan anak saya.
Saya menemukan kamu dalam kondisi seperti ini.
Tentu ketika menyampaikan ini.
Itu jangan tanya sama pemuka agama saja.
Mungkin pergi ke psikolog.
Yang lebih mengerti.
Kapan sebaiknya disampaikan?
Dalam waktu yang seperti apa.
Menggunakan kata-kata bagaimana.
Tetapi itu tetap harus disampaikan.
Karena dia bukan anaknya.
Kalau nanti misalnya setelah besar.
Kan tidak boleh dia tidur bersama ibu angkatnya.
Karena itu bukan mahramnya.
Ini yang sebetulnya yang perlu kita garis bawahi.
Jadi kalau mengangkat anak yang tidak jelas.
Angkat saja untuk memenuhi syarat administrasi diikutkan.
Agar anak ini punya masa depan.
Bimbing dia sampai dia menjadi manusia yang berguna.
Kalau nanti misalnya sudah jadi dokter.
Misalnya sudah jadi ustadz.
Disampaikan kan kondisinya akan menjadi berbeda.
Tetapi kalau tidak disampaikan.
Itu menjadi berbahaya.
Karena nanti ada aspek lain dari sisi agama.
Yang tidak terpenuhi karena ketidaktahuan dia.
Bahwa dia bukan anak kandung bapak dan ibu angkatnya.
Oke, baik. Misalnya ada kasus seperti ini Pak Kiai.
Itu tadi ya.
Merawat anak yang mungkin asal usul keluarga kandungnya.
Sampai akhirnya anak ini beranjak dewasa.
Kemudian tiba saatnya menikah.
Ada banyak juga kasus yang terjadi di masyarakat.
Kemudian yang menjadi wali adalah?
Misalnya ayah angkatnya.
Status pernikahannya seperti apa?
Tidak boleh ya.
Karena ayah angkatnya tidak memiliki hak untuk menjadi wali.
Yang menjadi wali itu adalah wali hakim.
Dia pergi ke kantor urusan agama.
Kemudian membeberkan semua bukti.
Bahwa dia tidak memiliki gambaran tentang masa lalunya.
Maka dia nanti akan diangkat.
Oleh wali hakim yang ada di kantor urusan agama.
Tapi bapak angkatnya tidak berhak untuk menikahkan.
Karena dia tidak punya kuasa itu.
Kalaupun misalnya pernikahan sudah terjadi.
Harus diulangkah?
Misalnya pernikahan sudah terjadi nih.
Oh, ternyata saya salah nih.
Karena saya adalah ayah angkat tapi kok menjadi wali.
Akan lebih baik.
Kalau itu kan berbeda.
Kalau itu dia tidak tahu.
Saat tahu dia boleh mengulangi itu, dipanggillah.
Tetapi anak yang sudah terlahir.
Itu tidak dikatakan hasil dari perzinaan.
Karena itu dibangun dari ketidaktahuan.
Pak Kiai, ada kasus ini.
Kebetulan memang terjadi juga tetangga saya.
Banyak kasus yang menarik yang mungkin sangat relate dengan kejadian ini.
Misalnya ada salah satu.
Ini belum menikah ya?
Seorang lelaki memang sudah mapan.
Tapi belum menikah.
Kemudian memang dia berniat untuk memiliki anak asuh lah.
Membiayai dia sekolah.
Sampai mungkin dia akhirnya bisa mandiri.
Tapi pada perjalanannya ternyata.
Si ayah asuh ini justru menaruh hati kepada anak angkatnya.
Dan kemudian berniat untuk menikahi.
Dan itu sebenarnya sah-sah saja. Sah saja.
Dan bahkan kalau kedua-duanya itu kemudian menemukan keserasian.
Itu kan puncak kebaikan.
Bukan saja kemudian dibiayai.
Kalau laki-lakinya sudah menikah kan.
Ini kan laki lakinya belum menikah.
Kemudian dia bertemu dengan yang dia besarkan dari masa kecilnya.
Kemudian dia jatuh cinta.
Soal nanti kepantasan beda usia.
Itu persoalan yang berbeda.
Tetapi agama tidak pernah melarang itu.
Selama kemudian keduanya menemukan kebahagiaan dan kenyamanan.
Maka itu dibolehkan dan dibenarkan.
Bahkan kalau Mila tahu.
Sejarah.
Agama Islam itu.
Mengubah persepsi orang tentang adopsi.
mengubah persepsi orang tentang adopsi
Jadi adopsi itu sebetulnya bukan hari ini.
Di masa sebelum Rasulullah.
Itu sudah terjadi yang namanya tabani.
Tabanni itu mengangkat anak.
Contohnya dalam sejarah itu siapa?
Itu adalah Sayyidina Zaid bin Harisah.
Sayyidina Zaid ini kan sebetulnya dijual sebagai budak itu.
Karena ditipu orang.
Dia itu mendengar ada nabi membawa agama.
Yang dari cerita mulut ke mulut itu mengagumkan.
Buat Sayyidina Zaid.
Maka Sayyidina Zaid itu berusaha mencari.
Di mana letak dan tempat tinggal Nabi itu.
Kemudian diajaklah sama kafilah dagang.
Begitu sampai di Mekah.
Zaid yang polos ini dijual di pasar budak.
Ini kan sebelum Islam ada.
Maka kemudian Zaid menjadi budak.
Dijual kepada Sayyidah Khadijah.
Kemudian dihadiahkan kepada Nabi.
Diangkat oleh Nabi sebagai anak.
Dulu di Mekah.
Orang tahu namanya Zaid bin Muhammad.
Harisahnya itu dibuang.
Orang tahu bahwa ini adalah anak angkat Rasulullah.
Maka kemudian untuk membatalkan paradigma ini.
Itu luar biasa loh.
Nabi disuruh menikahi istrinya Zaid bin Harisah.
Jadi ini adalah pernikahan.
Yang oleh Allah.
Ciptakan, kalau mungkin tidak sopan.
Itu pernikahan yang memang sedari awal.
Tidak untuk harmonis.
Jadi Zainab binti Jahsin ini sepupu Rasulullah.
Dia adalah orang berbangsa di Mekah.
Karena dia kan sukunya Quraisy.
Dinikahkan kepada Zaid bin Harithah.
Yang pada masa itu.
Orang melihatkan garis keturunan.
Ini bukan orang bangsawan.
Ini bukan orang berbangsa.
Tapi karena ini nempel sama Rasulullah.
Ya diterima sebagai pernikahan.
Setelah pernikahan terjadi.
Mila, apa yang dirasakan oleh Zaid?
Ada perasaan Zainab itu jadi istri yang tinggi hati.
Merasa dia lebih segala-galanya dari sang suami.
Itu curhat sama Rasulullah.
Saya gak kuat deh.
Ngadepin istri saya yang begini.
Maka kemudian Nabi itu selalu bilang.
Kamu pertahankan rumah tanggamu.
Karena Nabi tahu.
Ada perintah Allah yang sangat berat.
Apa yang paling berat itu?
Kalau nanti terjadi perceraian.
Maka kemudian sudah tidak sanggup dicerai.
Begitu dicerai oleh Zaid.
Turun perintah Allah untuk menikahi loh ini.
Istri dari anak angkatnya.
Maka kemudian ceritanya indah.
Yang disuruh melamar itu Zaid bin Harithah sendiri.
Saya begitu melihat Zainab.
Itu ada perasaan yang gejolak yang luar biasa.
Sekarang saya harus lamar untuk ayah angkat saya.
Dia dapatkan Zainab itu adalah.
Di tempat di rumahnya yang biasa dipakai beribadah.
Zainab ini perempuan yang solihah.
Tidak sampai hati dan mulutnya tidak kuat.
Untuk mengatakan Zainab.
Kamu sekarang dilamar Nabi.
Cuma mengatakan, wahai Zainab.
Nabi itu sering menyebut nyebut namamu.
Kalau Nabi akan memperistri beliau.
Memberi putusan apa pun.
Saya mau istikhoroh dulu.
Bahwa itu sudah dinikahi.
Maka Zainab binti Jahsin.
Itu satu-satunya istri Nabi.
Yang berbangga hati.
Karena beliau dinikahkan oleh Allah.
Bukan dinikahkan di dunia.
Dan itu hikmahnya ya.
Dan itu hikmahnya.
Sehingga orang itu mengatakan.
Oh iya, anak angkat itu tidak sama dengan anak kandung.
Karena kalau istrinya anak kandung.
Itu menjadi mahrum buat mertuanya selamanya.
Kalaupun sudah terjadi perceraian.
Tidak boleh dinikahi oleh mertuanya.
Baik, Pak Kiai.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah yang satu ini.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami.
Di Gapai Kemuliaan.
Pak Kiai, ini sudah ada pertanyaan juga.
Yang masuk dari pemirsa.
Ini pertanyaan dari Ibu Hatim Baidai.
Yang bertanya terkait hukum adopsi nih.
Dalam Islam mengadopsi anak.
Bagi pasangan yang tidak dikaruniai anak.
Anak yang diadopsi ini.
Merupakan anak dari kerabat sendiri.
Serta melalui proses pengadilan negara.
Bagaimana juga prosesnya?
Silahkan Pak Kiai.
Itu kalau bagian yang seperti saya katakan tadi.
Itu bagian ingin merawat.
Memberikan pendidikan dan sebagainya.
Atau yang kedua.
Dia ingin merawat anak orang tadi.
Karena dia punya tujuan tertentu.
Dia punya perusahaan.
Tapi dia tidak punya anak misalnya.
Dia kepengen nanti yang meneruskan.
Ada orang yang bersentuhan.
Dan memiliki emosional dengan dia.
Itu nggak ada yang salah dalam agama.
Dari pertanyaannya ada yang bagus nih.
Mengangkat dari kerabat.
Nah, ini untuk mengatasi.
Persoalan mahram tadi.
Kan dalam Islam itu.
Kalau ada perempuan ini.
Punya adik laki-laki.
Perempuan tadi kan kepada ponakannya ini mahrum.
Nah, kalau yang diangkat ini.
Karena nanti batasan tentang.
Yang ketat kalau seandainya orang asing.
Itu menjadi bagus.
Karena ini memiliki hubungan kemahroman.
Jadi ya dia pegang.
Ya memang mahramnya gitu.
Nah, ini pertanyaan yang kedua tadi.
Yang ketiga adalah proses pengadilan negara.
Ini yang perlu dijelaskan juga.
Saya tidak punya gambaran tentang itu.
Kalau misalnya kita berandai-andai.
Pengadilan itu.
Akan memberikan kekuatan apa?
Yang dilakukan adalah memutus nasab.
Anak yang bernama A.
Tidak lagi bernasab kepada bapak kandungnya B.
Tetapi bernasab kepada ayah angkatnya C.
Maka putusan pengadilan ini.
Ada dan secara negara.
Maka dia tidak sah dalam pandangan agama.
Dan ini juga menjadi bagian dari dosa yang besar.
Di antara dosa yang besar itu.
Kalau ada orang bernasab kepada orang lain.
Tapi jangan dipahami.
Bagaimana kalau istri menyematkan nama suami?
Itu kan tidak wajib dalam Islam ya.
Bahkan Islam itu mengatakan.
Perempuan itu punya kemandirian.
Buktinya setelah nikah.
Dia tetap pakai nama bapaknya.
Kalau dia menempelkan nama suami.
Hanya sebagai identitas.
Kalau perempuan namanya A.
Itu istrinya Faiz.
Dikaitkan dengan Faiz.
Itu tidak apa-apa.
Nah, kalau putusan pengadilan tadi terkait dengan nasab.
Itu maka dalam Islam tidak boleh dan batal demi hukum syariat.
Misalnya di kemudian hari.
Berdasarkan akte lahir.
Dia sudah bernasab kepada bapak itu kan.
Kemudian tidak ada saksi yang hidup sezaman dengan dia.
anak keturunan itu seolah menjadi anak keturunan
Dan ini yang diharamkan di dalam Islam.
Nah, itu yang tidak boleh dilakukan.
Tapi kalau pengadilan agama.
Itu adalah menjaga hak masing-masing.
Anda mengambil dan merawat anak ini.
Jangan sampai juga dianggap penculik anak kan.
Di kemudian hari kok anak saya dibawa sama Anda.
Saya minta ganti rugi atas kehilangan anak saya sekian puluh tahun.
Kan bisa jadi mengada-ngada.
Kemudian dibuatlah akte.
Bahwa si A sebagai orang tua.
Itu dengan ikhlas menyerahkan anaknya.
B kepada orang tua angkatnya.
Yang bernama C untuk dididik.
Dan mendapatkan perlakuan yang semestinya.
Dijanjikan misalnya sekolah.
Supaya nanti tidak kemudian.
Ada orang yang semena-mena kan.
Kan bisa jadi loh.
Ada orang yang dalam tradisi beberapa masyarakat kita.
Itu mancing anaknya.
Dia tidak punya anak.
Kemudian dia ngangkat anak.
Tahu-tahu nanti hamil.
Ada yang kemudian anak angkatnya disia-siakan.
Kemudian tidak mendapatkan seperti apa yang dijanjikan.
Padahal anak tadi sudah ikut di sana.
Nah, kalau perjanjian seperti itu.
Pak Kiai, bagaimana kemudian ada kasus-kasus misalnya
Di lapangan orang tua angkat yang kemudian membatasi komunikasi antara
Anak angkat dengan keluarga kandungnya.
Biasanya kan juga.
Nanti kemudian lagi deket lagi sama keluarga kandungnya.
Saya sudah susah payah merawat kamu.
Udahlah, nggak usah, kita cut aja gitu.
Nah, maka kita lihat dulu kan.
Sebetulnya dibatasi itu karena sebab apa?
Boleh jadi Mila.
Ada orang yang mengangkat anak itu untuk menyelamatkan.
Anak ini dari dekadensi moral.
Karena dia tahu lingkungan itu tidak baik.
Maka kemudian tanpa menghilangkan nasab ya.
Dia tetap tahu bahwa kamu itu berasal dari sana.
Tetapi kemudian saya batasi komunikasi ini.
Misalnya ada orang kan yang perilaku bapak kandungnya itu ke barat.
Sementara bapak kandungnya itu jauh lebih baik ketika ke timur.
Maka dibatasi. Ketika pembatasan itu dalam rangka pendidikan.
Saya di pesantren itu juga membatasi interaksi anak bahkan dengan ayah kandungnya.
Bahkan dengan ibunya yang baik. Karena untuk pendidikan.
Nah, kalau dibatasi seperti itu.
Kalau dibatasi misalnya khawatir anak kandungnya nanti itu kembali kepada orang tua aslinya.
Maka perlu diingat bahwa ketika Anda mendidik orang, itu bukan mendidik dengan uang.
Tapi mendidik dengan rasa dan kasih sayang.
Jangankan sampai diangkat jadi anak.
Ada loh pegawai yang punya loyalitas besar kepada perusahaan.
Kalau saya tanya, kenapa Anda nggak pindah dari perusahaan ini?
Ada perusahaan lain loh yang ingin memberi Anda lebih.
Tidak, Pak, saya mengenal A, B, C itu di sini.
Saya besar di sini, saya ingin menua bersama di sini dan menghabiskan hidup saya di sini.
Nah, itu karena apa?
Nah, kalau orang mengangkat anak kemudian mendidik anak itu seperti Rasulullah kan.
Rasulullah itu kepada Sayyidina Zaid bin Harisah itu tidak pernah memandang sebagai dia anak angkat.
Tapi dia katakan agama bilang harus nyebut bapakmu Harisah.
Nanti Nabi bahkan cintanya luar biasa kepada anaknya Sayyidina Zaid bin Harisah yang namanya Usamah.
Usamah bin Zaid itu disebut dalam sejarah Islam itu adalah hibur Rasul.
Anak yang terkasih, cucu terkasih.
Orang hanya sering melihat Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Hussein.
Padahal Rasulullah di satu sisi itu sangat cinta dengan Sayyidina Usama.
Itu anak angkatnya. Itu tidak ada yang salah dalam hal ini.
Tetapi itu tadi, dia didik sama Rasulullah itu luar biasa. Sehingga perilakunya luar biasa.
Bahkan Nabi itu sangat sedih loh ketika ada orang membuli Usamah bin Zaid.
Jadi Mila, Zaid bin Harithah itu putih banget.
Sementara Usamah itu hitam.
Maka ini dijadikan oleh orang-orang munafik untuk menyakiti hati Nabi.
Tuh Nabi, anak angkatnya nggak benar.
Benar loh, itu kayaknya anak tetangga. Bagaimana mungkin bapaknya putih tapi anaknya hitam. Nah.
Dalam tradisi Arab itu namanya ada al-qofah. Al-qofah itu dulu ada orang yang punya kemampuan.
Membeda-bedakan kaki unta. Jadi kalau dia melihat telapak kaki unta banyak itu, dia tahu ini unta.
A, ini unta B, ini unta C. Kalau kita kan sama bentuknya. Maka satu ketika Sayyidina Zaid bin
Harisah dengan Sayyidina Usamah itu tidur bareng. Mukanya ketutup selimut, tapi kakinya terbuka.
Jadi yang satu putih, yang satu hitam. Tiba-tiba ada Arab Badui ini yang punya keahlian tadi melihat.
Kaki unta. Maka dia ngomong, kaki ini asalnya dari kaki ini. Walaupun warnanya berbeda, ini anaknya.
Maka Nabi itu bersinar wajahnya. Ini kalau sekarang sebetulnya tes DNA. Kata orang.
Ini DNA-nya sama, walaupun warnanya berbeda. Itu menunjukkan bahwa Nabi bukan sekedar mendidik.
Sayyidina Zaid dengan uang. Tapi Nabi punya ikatan emosional. Zaid bin Harithah punya ikatan emosional.
Usamah punya ikutan emosional. Dan itu tidak akan lekang dengan misalnya nanti bagaimana.
Dia kau bertemu orang tuanya, biarkan dia bertemu dengan orang tuanya. Biarkan dia.
Mencurahkan kekangenan, kerinduan dan kasih sayang ke sana. Tapi.
Kalau yang ini dididik dengan baik, dia juga tidak akan pernah lupa.
Bahwa dari keringat ayah yang itu, bahwa dari rumah yang itu, dia bisa ada sampai sekarang.
Tapi dia juga gak akan lupa bahwa dari jeritan perempuan itu dia lahir ke dunia.
Masya Allah, Pak Kiai ini sangat powerful.
Tapi kita harus jeda dulu. Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Adopsi Anak dalam Islam.
Pak Kiai, kita sudah sampai di segmen terakhir. Satu saja pertanyaan dari saya.
Kemudian kasusnya terbalik, misalnya ada anak angkat yang sudah dibesarkan dengan penuh kasih sayang oleh orang tua angkatnya.
Tapi kemudian lupa dengan orang tua kandungnya.
Bahkan kadang-kadang mungkin hatinya merasa benci gitu dengan orang tua kandungnya.
Ya, itu yang tidak boleh terjadi.
Karena apa? Karena kebaikan orang tua kandung, apalagi ibu, itu tidak bisa dibandingkan dengan materi yang dia dapatkan dari siapa pun.
Bahkan dari ayah kandungnya. Mila.
Kalau baca hadis misalnya, itu Nabi menyuruh kita berbakti kepada ibu itu 3 kali.
Setelah tiga kali baru kan Nabi bilang ayahmu.
dulu guru saya sheikh muhammad mutawali asyarawi di mesir bilang kenapa ibu ini disebut tiga kali

Ibu ini disebut tiga kali. Karena ada tiga fase kehidupan manusia.
Itu yang tidak bisa digantikan oleh siapa pun.
Tetapi nanti seiring dengan perjalanan waktu, tiga fase ini dilupakan.

yang pertama hamil
Pertanyaannya, saya bawa beban berat beras, bisa saya taruh.
Wartawan bawa kamera kayak begini beratnya bisa ditaruh.
Mila hamil dulu apa bisa terus perutnya ditaruh di rumah untuk ke pasar.
Itu tidak mungkin.
Yang kedua melahirkan.
Laki-laki mana di dunia ini yang berani melahirkan dengan keperkasaan dan kehebatannya?
Hanya seorang ibu yang tulus. Dia mau berkorban untuk sesuatu.

dia mau berkorban untuk sesuatu yang belum pernah dia lihat
Dengan istri saya dulu waktu belum dapat, karena saya tuh udah tahu mukanya.
Kalau belum tahu casingnya saya tidak mau.
Tapi ibu mau seperti itu.
Yang ketiga, membesarkan.
Di masa kecil itu. Kan tidak mudah nyuapin anak kecil itu.
Butuh kesabaran yang luar biasa.
Nyuruh dia berpakaian saja, itu lamanya luar biasa.
Tiga fase ini tidak bisa.
Disamakan dengan apa pun.
Maka kenapa bapak disebut belakangan?
Karena setelah itu orang lupa kan.
Setelah anak ini gagah, besar, mau kuliah.
Minta uang sama siapa? Bapak.
Minta sepeda motor sama siapa? Bapak.
Lalu fungsi ibu yang kemudian hanya terlihat menyediakan nasi, ya, bersih-bersih dapur.
Seolah-olah tertutup dengan laki-laki hebat yang keringatnya untuk anaknya.
Ada jeritan waktu melahirkan.
Tahun yang lalu yang bisa membuat saya hebat seperti hari ini.
Nah, itu yang tidak boleh terjadi.
Semua anak angkat, apa pun yang kalian dapatkan dari orang tua angkat kalian, itu sesuatu yang luar biasa.
Sesuatu yang kalian harus berterima kasih kepada orang tua angkatnya.
Tetapi itu tidak boleh menutup mata.
Ada jasa yang sedemikian besar di masa lalu yang tidak bisa tergantikan oleh siapa pun.
Itulah peran dari orang tua kandung.
Masya Allah, luar biasa.
Ini sangat dalam, sangat banyak hikmah yang kita bisa peroleh pada diskusi hari ini.
Terima kasih banyak, Pak Kiai.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang sudah kita dapat hari ini bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani hidup yang lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Warahmatullahi wabarakatuh.